Presiden Joko Widodo kembali menekankan agar setiap lembaga pemerintah.
Wajib mengawasi pelaksanaan anggaran dalam setiap proyek.
Jokowi memerintahkan dalam menyusun dan pelaksanaan anggaran.
Tidak mengikuti tradisi pemerintahan sebelumnya.
Baik di level daerah maupun pusat.
Presiden Joko Widodo menegaskan agar tidak ada lagi benturan peraturan.
Dalam setiap proyek di setiap kementerian dan lembaga.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo.
Dalam rapat terbatas mengenai sinkronisasi dan anggaran.
Sehingga tujuannya meleset dari sasaran yang ingin kita capai.
Dan ingin saya tekankan hal seperti ini tidak boleh terjadi lagi.
Dan sudah sering saya sampaikan, sekarang bukan money follow function.
Tetapi kita harus money follow program.
Dan perencanaan betul-betul terintegrasi.
Antar sektor, antar wilayah, antar pusat dan daerah.
Dan tidak ada lagi yang namanya ego sektoral.